Sagu merupakan salah satu bahan pangan pokok di Sulawesi Tenggara.
Hal inilah yang mendorong proses pengolahan sagu pun perlu ditingkatkan kualitasnya.
Ya, namun keterbatasan lahan menjadi ancaman produktivitas pengolahan sagu di masa mendatang.
Sudah lebih dari 25 tahun Syamsuddin menggeluti profesi sebagai petani sagu tradisional.
Mengolah pohon sagu menjadi tepung sagu siap konsumsi bukan hanya menjadi profesi.
Kegiatan ini sudah menjadi bagian dari kehidupannya sehari-hari.
Namun proses mengeluarkan pati sagu yang masih menggunakan cara diinjak dan direndam dengan air yang tidak bersih.
Menimbulkan keresahan tentang higienitas sagu yang dihasilkan.
Hal ini yang membuat Organisasi Pangan dan Pertanian Dunia atau FAO.
Membuat pabrik pengolahan sagu di Desa Labela, Konawe, Sulawesi Tenggara.
Pabrik ini tidak hanya menghasilkan produk sagu yang lebih bersih,
Namun juga mengedukasi petani sagu tradisional.
Pabrik sagu yang didirikan ini merupakan bagian dari kampanye Zero Hunger menjelang Hari Pangan Sedunia.
Syamsuddin mengaku tidak mengalami kesulitan untuk beradaptasi.
Walau begitu, sempat terjadi kesalahpahaman antara petani sagu dengan pihak pabrik.
Kesulitannya itu hanya apa namanya dari pemahaman masyarakat tentang setelah adanya ini pabrik.
Bahwa pemahamannya masyarakat harga sagu akan naik, melonjak tinggi. Sebenarnya hasil daripada pengolah tadosan dengan ini tidak.
Membantu meningkatkan pendapatan warga.
Selain itu, pabrik sagu diharapkan tidak hanya menjadi tempat penelitian pangan,
Namun juga tempat wisata.
Kalau dulu pengolah, kalau satu minggu itu paling dia mendapat.
Ratusan ribu dalam satu minggu ini.
Tapi dengan adanya pengolahan sangat modern ini.
Khususnya yang mengolah di sini.
Satu minggu itu bisa mendapatkan duit itu kurang lebih 1 juta.
Kami ingin ciptakan semacam wisata, kunjungan wisata.
Yang ingin melihat kebun sagunya, pabrik pengolahannya.
Sekaligus merasakan bagaimana itu konsumsi.
Yang berbahan baku sagu.
Walaupun keberadaan pabrik membantu peningkatan kualitas sagu,
Keterbatasan lahan sagu akan menjadi ancaman produktivitas pabrik.
Badan Ketahanan Pangan Sulawesi Tenggara mencatat.
Produksi sagu tahun 2018 diperkirakan tidak lebih dari 4.000 ton.
Sedangkan kebutuhan konsumen di atas 12.000 ton per tahunnya.
Di Konawe sendiri, keterbatasan lahan sagu sudah mulai dirasakan.
Kepala Dinas Ketahanan Pangan Konawe mengatakan
Hadirnya transmigrasi dan
ketahanan pangan sulawesi tenggara mengatakan
Jadi kendala memang pertama.
Memang kawasan kita Kabupaten Konawe ini.
Yang dulunya merupakan daerah pengembangan.
Daerah pertumbuhan sagu, bukan pengembangan sagu.
Pertumbuhan sagu yang sangat luas.
Sudah berdampak dengan pengembangan wilayah.
Terutama hadirnya transmigrasi.
Yang kedua hadirnya kelapa sawit.
Tapi mudah-mudahan ke depan inilah yang membuat.
Ke depan pemerintah daerah melalui Pemda.
Sudah membuat aturan perda tentang penjagaan kawasan-kawasan sagu.
Peraturan daerah tentang pemanfaatan lahan sagu.
Diharapkan segera rampung.
Sehingga dapat memaksimalkan edukasi dan bantuan.
Tentang peningkatan kualitas sagu yang telah dilakukan. Marsha Anastasia, Konawe, Sulawesi Tenggara.